Anda kembali di CNN Indonesia Live.
Presiden Joko Widodo pagi tadi melakukan sholat Idul Adha 1437 Hijriah di Masjid Agung Serang, Banten.
Presiden Jokowi telah tiba di Banten sejak hari Minggu dan sempat mengunjungi puskesmas setempat.
Untuk kesekian kalinya Presiden Jokowi memilih tidak melaksanakan sholat Id di Masjid Istiqlal Jakarta seperti presiden-presiden terdahulu.
Dalam sholat Id kali ini, Ridho Abdul Wahab menjadi imam di Masjid Agung Serang, Banten.
Sementara Khotib Fauzul Iman menyampaikan ceramah dengan tema makna kurban mengubah etos basa-basi ke etos aksi.
Seusai melaksanakan sholat Id, Presiden menyerahkan hewan kurban berupa satu ekor sapi.
Presiden dan rombongan dijadwalkan akan kembali ke Jakarta usai melaksanakan sholat Id.